Li, udah diam.
Aku pusing lihat kamu.
Kenapa sih, Le?
Kalau bingung, mendingan jongkok aja.
Terus megang pusar deh.
Banyak pemberontak.
Mudah-mudahan burung ini.
Sampai ke Mas Said.
Keadaan saya sekarang.
Sudah jauh lebih baik.
Kanjeng Sunan Bonang.
Coba tunjukkan kemampuanmu.
Alhamdulillah.
Apa yang akan kamu lakukan?
Saya akan mencari Paman Somad dan Sobi.
Lalu saya akan melanjutkan siar saya di Pulau Jawa ini.
Semoga Allah senantiasa melindungimu, Kalijogo.
Yang telah menyelamatkan aku.
Dari jurang yang begitu dalam.
Itu burung yang aku berikan kepada Tolik.
Astagfirullahaladzim. Ini artinya.
Mestinya aku segera ke
Kembali ke Kadipaten.
Aku harus mencari.
saya akan beromo trus
Dan suami. Ayo, terbanglah.

Aduh.
Tole, paling burung kamu sudah dimangsa pemburu.
Jangan tawa. Emang kenapa? Dibilang jangan tawa ya jangan.
beneran warai horse
Jul, capek. Kamu bisa jalan sendiri kan?
Eh, kalian berani lawan perintahku?
Ampun, ampun, sakit, sakit.
Nakal.
Yes, kena lagi.
Bener kan burung?
Sampai ke Raden Said.
Aku nggak bohong. Kalau aku bohong,
Aku gendong kalian keliling ke lapangan.
Itu pasti burung bohongan.
Bener, ini kan mirip burung kamu.
Baik, kembalikan burung saya.
mau di jawar
Mau dijawab.
Apa digendong keliling?
Belum puas bagiku.
Sampai melihat Gendis diusir dari kadipaten ini.
Paman Adipati.
Paman masih banyak urusan.
Ingin.
Aku.
Aku
dan aku ingin membalas dendam dengan bonam